Sejumlah persiapan sudah dilakukan di Stadion Pakansari Cibinong sejak pagi hari.
Jelang partai final leg pertama antara tim nasional Indonesia kontra Thailand pukul 7 malam nanti.
Stadion Pakansari yang hanya bisa menampung 30.000 penonton.
Bisa dipastikan penuh pada partai final malam nanti.
Tiket yang dijual secara online dan offline sudah ludes terjual.
Untuk memfasilitasi supporter tim nasional yang tidak kebagian.
PSSI menyiapkan sejumlah layar besar, dua di antaranya di depan pintu 2 Stadion Pakansari.
Atmosfer partai final juga terlihat dari sudah banyaknya gerai pedagang aksesoris dan kaos tim nasional di beberapa penjuru stadion.
Final malam nanti adalah pertemuan ketiga tim Merah Putih dan Thailand di ajang Piala AFF yang sudah dimulai sejak tahun 1990.
Di dua final sebelumnya pada tahun 2000 dan 2002, Indonesia kalah.
Masing-masing dengan skor 4-1.
Dan kalah dalam drama adu penalti.
Ya, mengantisipasi lonjakan arus lalu lintas menuju Stadion Pakansari jelang final AFF pada Rabu sore nanti.
Polisi melakukan upaya rekayasa lalu lintas dan pengamanan di sekitar lokasi.
Jalur utama menuju stadion ditutup mulai pukul 12 siang hingga 10 malam.
Arus lalu lintas dialihkan melalui Jalan Raya Bogor hingga semua bermuara di pusat Jalan Raya Tegar Beriman.
Sementara Jalan Baru Cikempong hanya dibuka untuk lintasan rombongan VIP official saja.
Selain itu, polisi juga menerjunkan ribuan personel untuk mengawal supporter saat kedatangan sekaligus ketika pertandingan usai.